Rabu sore, Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita menggelar konferensi pers tentang pencapaian Kementerian Perdagangan 2016 dan proyeksi di tahun 2017.
Enggartiasto menyebut Kementerian Perdagangan telah berhasil untuk meraih sejumlah pencapaian yang patut dibanggakan.
Sejumlah pencapaian yang digarisbawahi adalah penutupan keran impor untuk seluruh komoditas pangan.
Meski Indonesia semakin rentan terhadap tekanan eksternal sebagai anggota masyarakat ekonomi ASEAN dan memiliki tingkat produktivitas yang masih jauh tertinggal dibandingkan negara-negara ASEAN lainnya.
Enggartiasto mengatakan bahwa Kementerian Perdagangan akan terus mendorong.
Sosialisasi penggunaan produk dalam negeri.